Terima kasih masih menyaksikan CNN Indonesia program spesial Hari Ulang Tahun ke-7 CNN Indonesia, dan tadi kita melihat penampilan dari CNN Indonesia Akustik.
Cnn Squad yang berakustik ria.
Iya, karena semua punya bakat masing-masing begitu yang bisa dikembangkan di sini.
Dan selama tahun 2022 ini beragam penghargaan diterima oleh CNN Indonesia TV, baik anugerah program TV atau anugerah karya jurnalistik yang dipersembahkan awak media CNN Indonesia.
Persembahan karya-karya jurnalistik dari para jurnalis CNN Indonesia merupakan wujud dedikasi dan kecintaan kami terhadap pemirsa.
Torehan prestasi membanggakan diukir jurnalis-jurnalis CNN Indonesia dalam berbagai perlombaan karya jurnalistik.
Penghargaan bergengsi dan apresiasi baik dari dalam dan luar negeri mampu diwujudkan dengan kerja keras yang diawali dengan ide-ide liputan menarik.
Sehingga menghasilkan karya yang bermanfaat untuk pemirsa setia CNN Indonesia.
Kita bersyukur, puji Tuhan, alhamdulillah gitu ya, tahun ini CNN Indonesia mendapatkan beberapa apresiasi yang cukup bergengsi gitu.
Sebenarnya apa yang kita kerjakan selama ini kan memang kita berusaha memenuhi kaedah-kaedah jurnalistik dan menyajikan informasi yang bermutu.
Dan itu ternyata juga mendapat apresiasi dari beberapa lembaga.
Seperti misalnya kita mendapatkan tahun 2020.
Ini kita mendapatkan anugerah Adi Negoro Award.
Kemudian .com juga, di cnnindonesia.com meraih penghargaan di kontes di award internasional dari One Ifra di Singapura beberapa bulan yang lalu.
Dan saat ini ada rekan kita juga, salah satu koresponden CNN Indonesia yang berangkat ke Paris untuk mendapatkan penghargaan di sana, penghargaan internasional.
Panen karya penghargaan mulai dari tingkat nasional sampai tingkat daerah.
Seperti Anugerah Adinegoro 2021, Anugerah Jurnalistik MH Thamrin, Anugerah Jurnalistik Kementerian Komunikasi dan Informatika, Kepala Staf Angkatan Udara Award, dan KPID Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sementara dari luar negeri, CNN Indonesia TV menempatkan karya jurnalistiknya di ajang Heinz Peter Award 2022, karya Miftah Farid, Aga Dipa, dan Agus Soekarno.
Sementara karya Yogi Tujuliarto, Andra Anhar, Dwi Prasetyo, dan Ilham Aji berhasil menempatkan liputan dokumenter.
Pendeknya berjudul Let Me Drown First di Unified Filmmakers Festival Jerman.
Karya lainnya berjudul They Don't Need to Know juga terpampang dalam Megacity Short Documentary Festival di Paris, Perancis.
Menjadi sebuah kebanggaan dan kehormatan bagi saya menjadi bagian dari CNN Indonesia dan berkarya di tempat ini.
Dan setiap karya yang diapresiasi tentu saja bukan soal saya pribadi, tapi juga ada tim yang besar, pimpinan yang sabar, juga tentu saja rekan kerja yang luar biasa.
Dan ketika karya kami mendapatkan penghargaan, untuk saya ini bukanlah sebuah pencapaian, tapi sebuah pembelajaran.
Bahwa tugas kami di sini adalah sebagai penyampai pesan.
Tidak hanya kebenaran yang menyenangkan, tapi juga kenyataan yang menyakitkan.
Yang saya garis bawahi adalah kami adalah penyampai pesan.
Untuk orang-orang yang tidak bisa bersuara, untuk orang-orang yang jauh.
Di ujung negeri sana. Tak ketinggalan, portal berita cnnindonesia.com meraih penghargaan internasional peringkat silver.
Pada Digital Media Award Asia 2022 kategori terbaik.
Dalam anugerah jurnalistik Kominfo tahun ini, cnnindonesia.com juga menjadi pemenang kategori liputan media online atas nama Lutfi Febrianto. CNN Indonesia dinobatkan menjadi brand media terpercaya di Indonesia.
Berdasarkan hasil riset Reuters 2022. 7 tahun mengudara menemani pemirsa setia CNN Indonesia. Kami hadir dengan liputan berkualitas sebagai wujud apresiasi dan tanggung jawab moral untuk Indonesia. Raff Raff Kahfi, Fikri Adin, Jakarta.